Popularitas olahraga panahan tengah naik.
Biasanya olahraga ini dilakukan di lapangan dengan target berupa bantalan.
Tapi komunitas panahan di Kota Bandung akan mengajak kita.
Untuk memanah di alam bebas seperti hutan.
Dan targetnya berupa gambar tiga dimensi berbentuk hewan.
Siap untuk berpetualang?
Kali ini saya ajak Anda untuk berburu di tengah hutan.
Tapi bukan berburu hewan sungguhan.
Atau BACS akan berolahraga memanah dengan target gambar hewan tiga dimensi.
Seperti serigala yang ada di pos ini.
Terdapat beberapa pos yang harus dilewati.
Tiap posnya memiliki kesulitan dan rintangan yang berbeda-beda.
Sudah pasti untuk melakukan bidikan pada sasaran.
Kita harus menguasai teknik dasar memanah.
Seperti push pull atau dorong tarik.
Nocking atau memasang ekor panah.
Extend atau memangkat lengan.
Busur, drawing atau menarik tali busur.
Aiming atau membidik.
Dan rilis atau melepas tali.
Oh, jelas lebih seru daripada nembak di target bantalan biasa.
Karena di sini banyak sekali obstacle atau rintangannya.
Mulai dari pohonnya, tempat berpijaknya.
Kemudian si targetnya pun agak tersembunyi di balik-balik pohon gitu.
Wih, ini seru banget karena pengalaman pertama saya berlatih panahan langsung.
Apalagi pos ini nih udah mulai sulit karena si sasarannya berada di semak-semak.
Dan kita harus benar-benar fokus, konsentrasi, dan juga sabar.
Kegiatan ini dilakukan setiap Sabtu dan Minggu.
Pesertanya akan dikenakan biaya Rp35.000 per orang.
Lokasinya juga tak jauh dari pusat kota Bandung.
Yakni di Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda.
Dian Permatasari, Bandung.